Jenazah balita korban mutilasi yang diduga dilakukan oleh ibu kandungnya sendiri telah dimakamkan.
Menurut keterangan para tetangga, balita berusia 1 tahun tersebut dimakamkan di tempat pemakaman umum Tegal Alur, Kalideres, Jakarta Barat.
Jasad Arjuna dimakamkan setelah menjalani otopsi di Rumah Sakit Polri Bhayangkara Kramat Jati.
Di rumah korban pada Selasa pagi masih terpasang garis polisi dan tidak ada aktivitas dari penghuninya.
Tegalalur. Jam berapa dikuburnya, Pak?
Dari jam 10, jam 11 lah.
Tadi pagi atau kemarin pagi?